Direktur Utama PT Timah Ahmad Dhani Virsal mendapat cecaran anggota Komisi 6 DPR saat rapat dengar pendapat di Gedung DPR Jakarta.
Hal ini sebagai imbas dari kasus korupsi Tata Niaga Timah yang merugikan negara hingga Rp271 triliun.
Dalam rapat dengar pendapat ini, sejumlah anggota Komisi 6 DPR menuding paparan Dirut PT Timah tidak menggambarkan kondisi saat ini.
Angka yang fantastik gitu. Jadi aneh gitu ya. Dan saya pernah berkunjung ke PT Timah. Saya sengaja dan saya berkunjung sendiri ke sana. Biaya sendiri.
Saya bertanya di sekitar masyarakat di sana. Memang PT Timah nggak ngurus itu yang namanya kawasan pertambangannya PT Timah nggak diurus dengan baik.
Maka itu pantas kalau kemudian banyak pemain-pemain ilegal masuk ke situ dan kemudian memanfaatkan celah-celah yang ini di luar konteks kemampuan manajemen.
Agung menjelaskan peran Harvey Moeis mewakili PT RBT menghubungi Direktur Utama PT Timah Tbk Mochtar Riza Pahlevi Tabrani.
Untuk mengakomodir kegiatan pertambangan liar di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah.
Setelah sepakat, Harvey menghubungi perusahaan smelter PT SIP, CVVIP dan PT SPS dan PT TIN.
Harvey kemudian meminta perusahaan smelter menyisihkan sebagian keuntungan pada dirinya dengan kedok dana pertanggungjawaban sosial atau CSR.
Penyerahan dana itu difasilitasi tersangka Helena Lim yang di media sosial dikenal sebagai Crazy Rich Pantai Indah Kapuk.
Dalam kasus dugaan korupsi di PT Timah itu, Kejaksaan Agung menyebut negara merugi sekitar Rp271 triliun.